Bicara pemberantasan korupsi, kalau kata Bung Haris lebih galak daripada ada gap yang besar tapi salah kamar gitu ya.
Sebelum dijawab oleh Bung Tobas, teman-teman mahasiswa ada aspirasi nggak?
Tadi begitu ngomong betul betul ini tepuk tangannya rame, kayaknya ada sesuatu nih.
Silahkan, ada yang mau nanya.
Nah, nama saya Divo Ali Perdana.
Saya ingin bertanya kepada Bang Thomas, mengapa DPR itu
Tobas, Taufik Basari.
Kenapa DPR itu tetap kekeh?
Ibaratnya untuk melemahkan KPK itu.
Sedangkan itu kan DPR itu kan perwakilan rakyat.
Kenapa suara kami itu tidak didengar oleh DPR?
Silakan Bung Tobas dijawab.
Ya, pertama Presiden Jokowi ini sangat geram dengan korupsi karena menimbulkan kerugian negara.
Bagi Pak Jokowi itu kalau ada kerugian negara tentu akan membuat.
Gerak yang susah bagi pemerintahan ini untuk lebih berkembang.
Itu yang pertama.
Yang kedua terkait dengan undang-undang KPK yang baru.
Memang ada pro kontra ya.
Ada pendapat yang mengatakan bahwa ini melemahkan.
Ada yang mengatakan bahwa ini tidak.
Ada yang berpendapat bahwa tugas dan fungsi dari Dewan Pengawas ini kan sebenarnya.
Supaya agar berjalan due process of law.
Agar berjalan fair trial.
Yang semestinya ketika ada upaya paksa seperti itu justru izinnya kepada pengadilan.
Ini justru diberikan kepada internal suatu privilege.
Terlepas dari dua pendapat dan pro kontra tersebut.
Menurut saya langkah yang sekarang ini berjalan di Mahkamah Konstitusi itu sudah tepat.
Ya, tinggal bagaimana nanti Mahkamah Konstitusi akan menilai mana pendapat yang benar.
Karena bagaimanapun ketika diambil tindakan misalnya dari eksekutif mengeluarkan perpu misalnya.
Itu pun juga tidak memecahkan masalah.
Ya, karena akan menimbulkan masalah-masalah yang baru.
Masalah hubungan antar institusi dan sebagainya.
Tapi kalau antara statement dengan realitanya tidak nyambung tadi, bagaimana Anda melihat, Bung Tobas?
Saya tidak melihat ada yang seperti itu ya.
Karena kita harus bicara faktanya apa.
Ya, contohnya seperti apa?
Kalau misalnya soal korupsi ya.
Apa yang menyebabkan ada perbedaan antara statement, kemauan, keinginan dari presiden dengan kenyataan yang ada.
Tapi kembali lagi soal undang undang KPK.
Saat ini Undang-Undang KPK sudah berlaku.
Tinggal kita lihat saja apakah benar undang-undang KPK ini ketika diimplementasikan akan melemahkan KPK.
Nanti waktu akan mengujinya.
Kalau misalnya ternyata KPK bisa terus berjalan.
Ya, tidak ada pelemahan.
Ya berarti kan pendapatnya tersebut harus diluruskan.
Tapi kalau ternyata memang akhirnya undang-undang KPK ini membuat KPK tidak bisa bergerak.
Oke, kita akan lakukan tindakan tertentu.
Nah, seperti itu saja.
Ini masalah soal ada pro kontra pendapat yang berbeda yang belum tentu.
Salah satu itu pasti benar gitu.
Karena itu diuji di Mahkamah Konstitusi akan lebih baik.
Memang lebih baik diuji Mahkamah Konstitusi.
Tapi itu jalan hukum.
Jalan yang disediakan oleh undang-undang.
Anda mesti bedakan isu KPK itu muncul sebagai isu yang amat panas.
Sehingga ada demo itu.
Kan ada demo, maka presiden mengumpulkan tokoh-tokoh.
Waktu dikumpulkan, isu yang kita kenal adalah presiden akan mengeluarkan perpu.
Ya dengan sendirinya di dalam headline mesti dibilang mempertimbangkan.
Tapi kehadiran orang-orang itu mengindikasikan akan dikeluarkan perpu.
Itu problemnya ya.
Presiden cari akal.
Majuin dulu ke Mahkamah Konstitusi.
Coba kita lihat apa kegelisahan publik sambil menunggu itu.
Artinya presiden memang dari awal tidak ingin memperkuat KPK.
Lalu argumen presiden berserta jurubicaranya.
Kan lagi diuji.
ini yang diunggah
Konstitusi.
Loh, publik tidak ingin diuji di Mahkamah Konstitusi.

Itu, kedaruratan isu itu diminta di depan presiden, ucapkan sesuatu presiden.
Kan mahasiswa nggak demo supaya bawa itu ke Mahkamah Konstitusi kan?
Mahasiswa minta apa pendapat presiden terhadap itu.
Ada dua ujian sebenarnya. Betul uji secara hukum ada.
Konstitusi. Ya nggak ada urusan dengan uji hukum, ini isu publik tentang. Nah, sekarang uji publiknya bisa.
Dilakukan dengan uji empirik. Ya, Uji empirik. Nggak ada uji empirik di situ. Tunggu dulu, uji.
Empiriknya adalah bagaimana ketika undang-undang ini sudah disahkan dan kemudian berjalan. Nggak ada.
Dijalankan oleh KPK. Itu nanti, Ya, apakah benar bahwa itu melemahkan KPK sehingga KPK tidak bisa berjalan?
Seandainya misalnya hari ini KPK tidak bisa bergerak, maka oke, berarti ada masalah di
Undang KPK-nya. Tapi kan sekarang KPK masih bisa bergerak. Dia masih bisa menetapkan tersangka.
Dia bisa Jadi MK lebih jalur yang pas daripada kita hanya public address dari presiden. gini, Tapi begini, pasti ini begini nih. Tadi waktu Tobas bilang.
Bahwa itu jalan yang tepat, itu kita yang menggugat. Presiden do nothing dalam situasi ini. Yes.
Memang gini nih. Nah itu loh, itu yang diharap, tadi maksudnya yang diharapkan sama mahasiswa itu, yang katanya komit pada penegakan hukum dalam bidang korupsi.
Mana? Nggak nyambung tadi Anda bilang. Yang bawa ke MK kita.
Kita sekali lagi.
Karena tidak mungkin presiden bawa ke MK.
Makanya kesempatannya presiden.
Menempuh cara politik.
Ada hak hak subjektif yang dikatakan oleh Pak Mahfud.
Ketika dia belum jadi menteri.
Dan itu nggak dimanfaatkan.
Jadi inilah gapnya.
Tadi waktu Pak Mahfud bilang ini presiden yang sah.
Tetapi presiden yang sah.
Tetapi tidak menjawab.
Jadi sah sama tidak menjawab tuntutan rakyat.
Itu ada masalah.
Baru tanggapi, silakan. Gini, Saudara Tobas ya.
Mahasiswa tidak ingin.
Keseriusan MK untuk.
Memberantas korupsi. Yang ingin diuji keseriusan presiden.
Kasus belinya itu.
Justru karena itu darurat minta perpu.
Kalau biasa-biasa aja semuanya MK.
Jadi Tobas ini berpikir.
Ya nanti kita lihat hasilnya belakangan.
Lalu pada waktu itu.
Bubur yang disodorkan itu bubur panas.
Bukan bubur yang udah dingin yang mesti diuji itu.
Jadi nggak ada gunanya.
Itu kemudian orang hubungkan dengan.
Berapa hari lalu presiden kasih gerasi pada.
Yang udah dihukum, betul kan?
Lalu orang bertanya.
Di mana keseriusannya kalau dikasih gerasi?
Lalu akan ada public opinion.
Itu karena dia sakit segala macam.
Sakit ya dirawat aja bawa rumah sakit.
Karena koruptor itu dari awal adalah.
Lain kalau dia maling biasa itu.
Dia berhitung bahwa dia bisa gagal untuk mencuri.
Berhitung, dia tidak mungkin gagal untuk mencuri.
Karena dia kelebihan kekuasaan.
Karena itu mau diuji.
Apakah presiden komit?
Untuk memperkuat KPK agar supaya.
Power dari koruptor itu dilemahkan.
Hasil ujiannya kasih gerasi.
Presiden dihadapkan pada posisi ada dua pendapat.
Bisa diputuskan kalau sudah bisa diuji.
Tadi saya katakan ujiannya ya dua itu tadi.
Ujian hukum ada jalurnya.
Ujian empirik ya melalui.
Pelaksanaan undang-undang KPK ini dilihat apakah.
Mana yang benar dari dua pendapat ini?
Jadi posisi untuk menentukan.
Dua pendapat ini yang ingin.
Dipertimbangkan oleh presiden untuk melihat.
Apa yang harus dilakukan setelah
Ini berjalan ya terkait dengan empiriknya.
Atau setelah ini diuji secara hukum.
Sekarang saya beritahu tuh.
Di belakang layar itu tuh.
Begitu presiden tidak menunjukkan.
Tanda-tanda memerlukan perpu.
Gunawan Muhammad menulis catatan.
Pinggir, Sisipus.
Artinya dia berkeluh kesah.
Bahwa yang dia lakukan itu sia-sia, batunya.
Ke bawah lagi itu.
Padahal dia salah satu tokoh yang.
Merancang ide untuk Perpu itu.
Jadi apa yang terjadi itu? Sisyphus.
Bicara pemberantasan korupsi, kalau kata
Bung Haris lebih galak daripada.
Ada gap yang besar.
Tapi salah kamar gitu ya. Sebelum dijawab oleh
Bung Tobas, teman-teman mahasiswa ada.
Aspirasi nggak tadi begitu ngomong betul betul.
Ini tepuk tangannya rame.
Kayaknya ada sesuatu nih, silakan.
Ada yang mau nanya?
Nama saya Divo Ali Perdana.
Saya ingin bertanya kepada
Bang Thomas, mengapa DPR
Tobas, Taufik Basari.
Kenapa DPR itu tetap kekeh?
Ibaratnya untuk melemahkan.
KPK itu. Padahal dari
Sedangkan itu kan DPR itu kan.
Perwakilan rakyat. Kenapa?
Suara kami itu tidak didengar oleh DPR.
Thank you, Divo. Silakan Bung Toba.
Presiden Jokowi ini sangat geram dengan korupsi.
Karena menimbulkan kerugian negara.
Bagi Pak Jokowi itu.
Kalau ada kerugian negara tentu.
Akan membuat gerak yang
Susah bagi pemerintahan ini untuk.
Lebih berkembang. Itu yang pertama.
Yang kedua terkait dengan undang-undang KPK yang baru.
Memang ada pro kontra ya.
Yang mengatakan bahwa ini melemahkan.
Ada yang mengatakan bahwa ini tidak.
Ada yang berpendapat bahwa.
Tugas dan fungsi dari dewan pengawas.
Ini kan sebenarnya.
Supaya agar berjalan.
Yang semestinya ketika
Ada upaya paksa seperti itu justru.
Izinnya kepada pengadilan. Ini justru.
Diberikan kepada internal suatu privilege.
Dari dua pendapat dan pro kontra.
Tersebut, menurut saya langkah yang
Sekarang ini berjalan di Mahkamah Konstitusi.
Itu sudah tepat ya, tinggal bagaimana.
Nanti Mahkamah Konstitusi akan menilai.
Mana pendapat yang benar? Karena
Diambil tindakan misalnya.
Dari eksekutif mengeluarkan perpu misalnya.
Itu pun juga tidak memecahkan masalah.
Karena akan menimbulkan masalah-masalah yang baru.
Masalah hubungan antar institusi dan sebagainya.
Tapi kalau antara statement dengan.
Realitanya tidak nyambung tadi bagaimana?
Anda melihat, Bung Tobas?
Saya tidak melihat ada yang seperti itu ya.
Karena kita harus bicara faktanya apa.
Ya, contohnya seperti apa? Kalau misalnya.
Soal korupsi ya. Apa yang
Menyebabkan ada perbedaan antara
Statement kemauan keinginan dari.
Presiden dengan kenyataan yang ada.
Tapi kembali lagi soal.
Undang-Undang KPK ya.
Saat ini Undang-Undang KPK sudah berlaku.
Tinggal kita lihat saja apakah benar.
Undang-undang KPK ini ketika.
Diimplementasikan akan melemahkan KPK.
Nanti waktu akan mengujinya.
Kalau misalnya ternyata KPK bisa.
Terus berjalan, ya, tidak ada.
Pelemahan, ya berarti kan.
Pendapatnya tersebut harus diluruskan.
Tapi kalau ternyata memang akhirnya.
Undang-undang KPK ini membuat KPK tidak bisa bergerak.
Oke, kita akan lakukan tindakan tertentu.
Nah, seperti itu saja. Ini masalah soal.
Ada pro kontra pendapat yang
Berbeda yang belum tentu.
Itu pasti benar gitu.
Karena itu diuji di Mahkamah Konstitusi.
Akan lebih baik.
Oke, memang lebih baik.
Diuji Mahkamah Konstitusi, tapi itu.
Jalan yang disediakan oleh.
Anda mesti bedakan.
Muncul sebagai isu yang.
Amat panas sehingga ada.
Kan ada demo, maka.
Presiden mengumpulkan tokoh-tokoh.
Isu yang kita kenal.
Adalah presiden akan mengeluarkan.
Sendirinya di dalam headline.
Mesti dibilang mempertimbangkan.
Tapi kehadiran orang-orang itu mengindikasikan.
Akan dikeluarkan perpu.
Itu problemnya ya.
Presiden cari akal.
Gambaran logikanya itu.
Majuin dulu ke.
Coba kita lihat apa kegelisahan publik.
Sambil menunggu itu tuh.
Presiden memang dari awal.
Tidak ingin memperkuat KPK.
Kan lagi diuji di Mahkamah Konstitusi.
Loh, publik tidak ingin.
Diuji di Mahkamah Konstitusi.
Kedaruratan isu itu diminta di.
Kan mahasiswa nggak demo supaya.
Bawa itu ke Mahkamah Konstitusi kan.
Mahasiswa minta apa pendapat presiden terhadap itu.
Ada dua ujian sebenarnya. Thanks. Iya.
Betul uji secara hukum ada di Mahkamah Konstitusi.
Ya nggak ada urusan dengan uji hukum.
Ini isu publik tentang.
Sekarang uji publiknya bisa dilakukan dengan uji empirik.
Nggak ada uji empirik di situ.
Tunggu dulu, uji empiriknya adalah.
Bagaimana ketika undang-undang ini sudah.
Disahkan dan kemudian berjalan.
Nggak ada soal Dijalankan oleh KPK.
Itu nanti.
Apakah benar bahwa itu melemahkan KPK?
Sehingga KPK tidak bisa berjalan.
Seandainya misalnya hari ini KPK tidak bisa bergerak.
Maka oke, berarti ada masalah di Undang-Undang.
KPK-nya. Tapi kan sekarang KPK masih bisa bergerak.
Dia masih bisa menetapkan tersangka. Dia
Jadi MK lebih.
Jalur yang pas daripada.
Kita hanya sedang
Bung Rocky dulu nanti Bung Tobas baru tanggapi.
Saudara Tobas ya.
Akademisi, intelektual, mahasiswa.
Tidak ingin menguji.
Untuk memberantas korupsi. Yang ingin diuji.
Jadi itu casus bellinya itu.
Karena itu darurat minta perpu.
Kalau biasa-biasa aja semuanya MK.
Jadi Tobas ini berpikir.
Ya nanti kita lihat hasilnya belakangan.
Loh, pada waktu itu.
Bubur yang disodorkan itu bubur panas.
Bukan bubur yang udah dingin yang.
Jadi nggak ada gunanya.
Itu kemudian orang hubungkan dengan.
Berapa hari lalu presiden kasih gerasi pada.
Yang udah dihukum, betul kan?
Lalu orang bertanya.
Di mana keseriusannya kalau dikasih gerasi?
Lalu akan ada public opinion.
Itu karena dia sakit segala macam.
Sakit ya dirawat aja bawa rumah sakit.
Karena koruptor itu dari awal adalah.
Musuh publik. Lain kalau dia maling biasa.
Itu maling biasa dia.
Berhitung bahwa dia bisa gagal untuk mencuri.
Berhitung, dia tidak mungkin gagal untuk mencuri.
Karena dia kelebihan kekuasaan.
Karena itu mau diuji.
Apakah presiden komit untuk
Memperkuat KPK agar supaya.
Power dari koruptor itu dilemahkan.
Hasil ujiannya? Hasil ujiannya kasih grasi.
Presiden dihadapkan pada posisi ada dua pendapat.
Pendapat yang semuanya.
Kalau sudah bisa diuji.
Tadi saya katakan ujiannya ya dua itu tadi.
Ujian hukum ada jalurnya, ujian empirik.
Ya melalui pelaksanaan undang-undang KPK.
Ini dilihat apakah mana yang benar ya.
Pendapat ini. Jadi posisi posisi.
Untuk menentukan dua pendapat ini.
Yang ingin dipertimbangkan.
Oleh presiden untuk melihat.
Apa yang harus dilakukan setelah ini berjalan?
Ya, terkait dengan empiriknya.
Atau setelah ini diuji secara hukum.
Sekarang saya beritahu tuh, di belakang layar.
Begitu presiden tidak menunjukkan tanda tanda.
Bukan Perpu, Gunawan.
Muhammad menulis catatan pinggir.
Artinya dia berkeluh kesah bahwa yang
Dia udah lakukan itu sia-sia, batunya.
Ke bawah lagi itu. Padahal dia.
Salah satu tokoh yang merancang.
Ide untuk Perpu itu.
Oke, jadi apa yang terjadi itu?
Partai-partai ya, kalau kita nggak mau sebut.
Oligark lah misalnya.
Seolah-olah ini kita sudah final.
Bahwa Undang-Undang KPK.
Padahal kalau kita lihat kontennya.
Itu kan yang dipermasalahkan misalnya.
Ada dewan pengawas. Ya.
Bagaimanapun dalam proses hukum.
Ketika ada upaya paksa harus ada.
Kalau misalnya pilihan.
Yang lain sebetulnya harusnya lewat pengadilan.
Tapi karena ini kasus korupsi maka diberikan privilege.
Dia di dalam internal, dalam
Itu sudah cukup kuat ya bang ya? Pengawas.
Itu sudah privilege bahkan.
Kalau kita bicara secara.
Normal ya, harusnya.
Lewat izin pengadilan. Upaya paksa.
Itu penyitaan, penyadapan.
Itu harus lewat pengadilan. Tapi karena ada kekhawatiran.
Bahwa itu akan bocor, akhirnya dilakukan.
Yang lain misalnya soal ASN, nomenklaturnya.
Memang pilihan kita ya kalau.
Kalau tidak militer ya.
Ya, itu soal administrasi saja.
Apakah kemudian dengan ASN itu
Akan melemahkan KPK, ya kita.
Lihat nanti perjalanannya.
Belum tentu juga, apalagi kalau sekarang.
Saat ini kita percaya bahwa KPK punya sistem.
Internal yang sangat kuat yang tidak.
Ruang gerak KPK menjadi
Lemah hanya karena ada peraturan.
Peraturan yang memang ditujukan.
Untuk pengaturan administrasi.
Tapi seberapa setuju atau tidak setuju Anda bahwa
Jokowi terkungkung atau tersandra.
Oleh realita politik yang diterjemahkan oleh
Haris Azhar, partai-partai pendukungnya.
Presiden Jokowi ini sangat mandiri.
Dia independen dalam memutuskan.
Setiap kebijakannya. Jadi saya tidak
Melihat bahwa Presiden.
Jokowi ini tersandra karena.
Dalam beberapa hal banyak kebijakan.
kebijakan yang dilakukan oleh presiden itu
Presiden sendiri yang bicara pasca ketemu.
Tokoh-tokoh yang dia bilang ke media.
Bahwa saya juga harus dengarkan partai-partai.
Nggak usah dibantah itu presiden. No. Sebagai Iya.
Sebagai seorang presiden.
Tokoh negara, dia harus.
Mendengarkan semua pihak. Jadi dia tidak boleh.
Mendengarkan satu pihak dan itu sudah dilakukan.
Mendengarkan partai politik sudah.
Mendengarkan tokoh-tokoh yang kontra terhadap Plus.
Plus KPK memang.
Suka nangkep praktek korupsi yang
Dilakukan oleh para anggota.
Jadi kumpul semua menurut Anda?
Memang itu siasat dari.
Para parpol untuk menyepakati.
Merevisi undang-undang melemahkan.
KPK. Karena dia nggak bisa bilang.
Hei KPK jangan nangkepin orang parpol.
Tapi kan itu asumsi yang.
Datanya ada di KPK.
Betul. Bukan asumsi. Bukan begini.
Kalau misalnya pun ditangkap orang-orang.
Partai politik. Apakah kemudian jawabannya
Berkonspirasi untuk menyusun undang-undang.
Kan belum tentu.
Ada longkapan logika di situ.
Faktanya bahwa ada yang tertangkap, oke.
Tapi apakah ada konspirasi?
Nah, itu yang harus dibuktikan.
Kita nggak mungkin tanya ke anggota.
Parpol yang ada di DPR.
Eh benernya, lu bikin undang-undang.
Itu karena lu kesel sama itu.
Ya nggak mungkin diakui. Tapi publik nanya itu.
Makanya kampus, bahkan mahasiswa yang.
Nggak punya kampus pun ikut demo.
Turun ke sana karena melihat kemauan ini.
Kalau kata Rocky gitu ya.
Oke, yang punya asumsi adalah.
Apakah juga banyak problem-problem demokrasi lain?
Misalnya soal katanya pilkada itu.
Macam macam punya dampak jelek.
Termasuk juga ada wacana.
Amandemen Undang-Undang Dasar dan juga GBHN.
Apakah itu akan memperlemah?
Atau memperkuat, Anda sudah tahu jawabannya. Kami.